Akibat sakit hati karena sering tidak dihiraukan, seorang menantu di Jombang tega meracuni mertuanya.
Aksi pembunuhan ini dilakukan pelaku dengan menyiapkan sejumlah obat serangga dan jarum suntik untuk menghabisi korban saat tertidur lelap.
Dua tersangka berinisial ST dan JA ini harus berurusan dengan polisi setelah terbukti melakukan percobaan pembunuhan terhadap STR, warga desa Manduro, Kabupaten Jombang.
Dari keterangan polisi, keduanya berencana melakukan pembunuhan terhadap STR yang tak lain adalah mertua ST dengan menggunakan obat racun serangga.
Pembunuhan yang dilakukan keduanya tergolong sadis, yakni korban dibekap menggunakan tisu dan bantal yang diolesi racun serangga.
Tujuannya agar korban tak berdaya dan langsung disuntik dengan racun serangga.
Namun aksi kedua tersangka berhasil digagalkan korban dan warga setempat setelah istri korban berteriak meminta pertolongan warga.
Mertuanya memakai banta yang sudah dimodifikasi tadi, orangnya berontak, teriak-teriak si mertuanya.
Kemudian anak istrinya dari tersangka AG ini keluar, kemudian tersangka AG sama J ini lari.
Dari hasil pemeriksaan motif pelaku, didasari karena STR sakit hati tidak pernah diajak bicara oleh mertuanya meski tinggal satu rumah.
Akibat perbuatannya, tersangka harus mempertanggungjawabkan perbuatannya dengan ancaman pidana hukuman mati atau hidup.
Atas pasal.
Sutomora Harjo, Jombang.